Janji di sana gak akan berduaan sama Kemot, eh Mondi.
Masalah besar buat Abah itu teh.
Ih, Abah mah gak cincai, gak seru, gak gaul.
Abah yang ganteng.
Izinin Raya dong, please ya. Ya, ya. Ya udah, kalau gitu Abah ikut aja ya.

Emak tirinya si Reva. Wah, nyesel banget tuh kemarin gue waktu berantem sama emak.
Reva tetap mau pindah sekolah ke asrama.
Kok Reva tuh mau aja ya dimasukin ke sekolah asrama?
Perasaan baru aja kemarin dia bilang dia gak mau ninggalin bokapnya.
Dia selalu bilang.
Kalau dia tuh.
Keinget sama pesan almarhum nyokapnya itu.
Kayaknya Reva tuh lagi stres deh gara-gara boy nyuekin dia terus.
Bisa juga tuh.
Kali aja kalau Boy yang bujukin dia mau.
Ya kan, Edo?
Yaudah, mending kita susul Boy ke sana aja yuk.
Dia mau ngurungin niatnya tuh.
Iya, Mondi juga lagi di sana kok.
Kita susul aja.
Neng mau pergi ya nemuin Boy.
Iya, Abah, kita mau ke sirkuit.
Lo ngajakin aku segala.
kalian aja pergi
Kamu tidak boleh ikut.
Neng di rumah aja ya.
Iya tuh Abah.
Masa semuanya teman-teman Neng pada pergi, Neng gak pergi?
Di rumah aja gitu.
Sama Abah sama Om Dudung.
Abah nih gak gaul.
Udah gak apa-apa, Rayanya ikut ya.
Gak apa-apa ikut aja Abah.
Ayo atuh Abah, please.
Neng janji di sana gak akan berduaan sama Kemot.
Masalah besar buat Abah itu teh.
Ih, Abah mah gak cincai, gak seru, gak gaul.
Abah yang ganteng.
Kalau gitu, Abah ikut aja ya.
Iya tuh Abah, Neng teh sanes budak alit deui.
Neng teh tos ageng, Neng teh udah gede.
Masa abang yang ngintil terus?
Abah harus ikut.
Nanti kamu bobogohan sama si Kemot.
Enggak tuh Abah, kan rame-rame banyak kan.
Neng janji deh gak akan berduaan ya.
Kalau memang kalian memaksa, Abah izinin kalian pergi.
Neng pergi sama teman-teman.
Ingat ya, kalau kalian bohong jadi saksi.
Bisa Abah kutuk.
Tega banget sama kita-kita kayak tukang sihir.
Bukannya tukang sihir, Neng.
Kalau tukang bangunan mah ada.
Tukang sihir nggak ada.
yaudah kalau gitu kita semua pamit ya lah
Hati-hati, Neng.
Budak ayeuna euy.
Untung kamu polos, men.
Kayak kertas lembar.
Jadi inget ke Kemot.
Tadi mah hampir lupa.
Si Kemot mah bahaya.
ya itu komplik plate implementasi aja nah
Sesuai perjanjian kita, kita nggak bakalan perang kan?
Dan sekarang motornya Reva jadi milik gue.
Gue bareng Baon sih tadi dibonceng.
Oh ya udah, kalau gitu lu bawa motor gue aja ya.
Ma, Pa, kita pergi aja yuk, Ma.
Kan udah selesai.
Gimana kalau kita merayakan kemenangan Boy dengan makan bareng-bareng?
Om yang traktir semua.
Wah, setuju tuh Om, setuju banget saya Om.
Lu makan aja cepet tuh. Lu makan aja tuh tanah merah.
Ayo.

Ah.
dari rambut mu
Sampai jumpa.